Fenomena alam awan cumulonimbus terlihat di atas landasan Bandara Sultan Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan pada Selasa kemarin.
Nah, fenomena ini sempat mengganggu penerbangan dan juga membuat takut masyarakat karena fotonya beredar viral di Instagram.
Sejumlah unggahan dari foto awan yang berbentuk layaknya gelombang tsunami di Instagram pun viral.
Unggahan yang muncul diiringi rasa takut dari masyarakat.
Fenomena awan berbentuk layaknya gelombang tsunami ini dikenal dengan istilah awan cumulonimbus.
Awan cumulonimbus ini terlihat di atas runway Bandara Sultan Hasanuddin Makassar di Maros, Sulawesi Selatan.
Awan yang terlihat menggumpal ini terbentuk di perairan Selat Makassar sebelah barat daya Sulawesi Selatan dengan panjang bentangan sekitar 53 km.
Dari pengamatan Stasiun Meteorologi kelas 1 Hasanuddin, kemunculan awan ini tidak disertai dengan angin kencang maupun hujan deras.
Meski begitu, pihak meteorologi tetap mengeluarkan peringatan dini ke pihak terkait di bandara karena gumpalan awan ini dianggap membahayakan pesawat, baik yang mendarat maupun yang hendak lepas landas.
Tercatat ada 5 penerbangan yang sempat tertahan selama 15 menit di udara saat hendak mendarat di Bandara Sultan Hasanuddin.
Membahayakan ya membahayakan jelas.
Itu awan Sibi dengan segala potensi bahayanya.
Jadi kalau awan CB ya normal saja, apalagi ini di musim hujan. Biasa-biasa.
Meski sudah dianggap lazim terjadi, kondisi ini tetap harus diwaspadai karena berpengaruh bagi dunia penerbangan.
Fenomena awan cumulonimbus ini diakui sering terjadi di saat musim hujan ataupun pergantian musim.